Presiden Joko Widodo menunjuk Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo sebagai PLT Menteri Pertanian usai pengunduran diri Syahrul Yasin Limpo yang diduga terseret kasus korupsi.
Sejumlah pekerjaan rumah tentu menanti. Kita akan langsung bahas bersama dengan PLT Menteri Pertanian Pak Arief Prasetyo Adi.
Akselerasi kalau kita bicara ketahanan pangan berbasis kemandirian dan juga kedaulatan pangan, mengingat kondisi.
Saya boleh sampaikan bahwa ini kita sedang siapkan bagaimana menyiapkan benih pupuk saat nanti hujan mulai turun gitu ya. Karena Pak Presiden tadi pagi.
Kunjungan ke Sukamandi, kemudian ke Ciasem, ya, melihat kita panen, jadi ada panen.
Beliau itu menyampaikan tidak hanya makro, mikro, tapi detailkan.
Nah, hari ini mungkin tidak terlihat di kamera, sebelah kanan saya juga ada Dirjen PSP yang memang diminta juga untuk menyiapkan bagaimana nanti distribusi pupuk.
Tadi pagi saya juga komunikasi dengan Dirut PIHC, Pupuk Indonesia Holding.
Jadi kami harus detailkan.
Outlet itu isinya apa aja.
Kemudian nanti by system, stoknya itu ada, harus ada.
Baik komersial maupun subsidi.
Dua-dua harus ada.
Jadi hari ini udah 3 hari ini ya, sampai malam ya dengan teman-teman di Kementan juga.
Saya memang mengajak, yuk sudah, yang sudah kan sudah, kita bicara ke depan.
Februari itu Maret itu kita harus punya panen yang optimal.
Jadi kita detailkan satu persatu.
Kemudian nanti benih begitu ya. Tadi kita visit ke Sanghyang Sri di sana, itu 3.200 hektar BUMN.
Itu juga BUMN-nya terpuruk juga gitu ya.
Kemudian pas kita cek juga harga benih juga nggak pas.
Jadi mungkin nanti semuanya harus didetailkan satu-satu.
Benih kualitasnya juga harus bagus.
Ya.
kemudian nanti nanti semuanya harus didetailkan satu satu benih kualitasnya juga harus bagus
Bumn kita zaman dulu itu memang juga sama.
Tidak, tata kelolanya tidak good corporate governance juga gitu ya.
Sehingga ini sekarang memang perubahannya seluruh aspek ya, dan kita akan detailkan satu persatu.
Ini dalam waktu yang bersamaan seluruh dirjen di Kementerian Pertanian juga saat ini sedang mendetailkan quick win ya.
Dalam 3 bulan ke depan, apa dari tanaman pangan, apa dari Dirjen Hortikultur.
Apa dari teman saya PSP, apa yang akan dikerjakan oleh PKH, Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Ini nanti kita misalnya di PKH detail untuk GP ya.
Berapa sih yang benar GP-nya? Gitu ya. Apakah benar di atas 650 ribu ekor?
Hitungan hitungan dari semua nanti akan kami libatkan semua termasuk teman teman dari penggiat pangan, para ahli asosiasi.
yuk nanti kita sebut
Yuk nanti kita sama-sama buat FGD ya, itu yang jadi patokan kita semua.
Karena GP hari ini adalah ditentukan 2 tahun lalu.
Yang kita tentukan hari ini akan 2 tahun ke depan ya.
Kemudian tadi Pak Presiden juga ini ada GP yang dari lokal.
Tadi juga saya juga udah komunikasi sama Dirjen PKH.
Jadi karena ini kementerian teknis ya, maka ini akan pekerjaan-pekerjaan teknis dan memang detail.
Mumpung masih.
Belum ada hujan karena tanah kita ini banyak tada hujan gitu ya.
Jadi ini kita mesti siapin semua.
And it will be very detailed.
It will be very detail, ya.
Dan akan kita buat progresnya ya.
Siapa mengerjakan apa, kapan, itu kami akan pastikan di Kementerian Pertanian.
Baik, Pak.
Teman-teman di Kementerian Pertanian ini hebat-hebat.
Jadi profesor, doktor, nih teman-teman ini luar biasa.
Susah gitu ya.
Untuk menjadi yang ahli di bidangnya.
Tinggal hari ini kita perbaiki sedikit.
Ada banyak hal yang telah dilakukan juga yang baik oleh Pak Menteri Syahrul Yasin Limpo.
Yang itu juga harus diteruskan kalau udah bagus gitu ya.
Jadi nggak semuanya kita gebyah uyah semua jelek, enggak gitu ya.
Yang bagus teruskan, kita tingkatkan lagi tambahan.
Kurang lebih demikian.
Karena di satu
Sisi kita juga berpacu dengan kondisi iklim, kondisi alam yang tadi Pak Arief sampaikan ya.
Memastikan bahwa tanah-tanahnya ini siap terlebih dahulu sebelum nantinya turun hujan.
Saya ke Pak Bima dulu, Pak Arief.
Pak Bima, kemudian tadi kita sudah simak bersama apa kemudian langkah-langkah taktis yang segera akan dikebut begitu.
Oleh Pak Arief sejak menjabat sebagai PLT Mentan.
Kemudian dari kacamata Anda, seberapa signifikan upaya ini bisa mengatasi masalah, terutama pekerjaan-pekerjaan rumah
Yang memang sekarang dialihkan ini kepada Pak Arief sebagai PLT.
Ya, Pak Arief ini sebelumnya sudah super power, sekarang makin super power.
Karena sebelumnya Badan Pangan sekarang menjabat menjadi PLT Menteri Pertanian.
Jadi ada beberapa persoalan yang memang tadi disebutkan secara quick win.
Masalah soal harga beras ini harus segera diselesaikan dalam jangka pendek.
Kemudian juga untuk persiapan.
Sehingga 2024 harapannya impor terutama bukan hanya beras, tapi juga berbagai komoditas lainnya bisa ditekan.
Tentunya ada beberapa catatan, salah satunya PR terbesar adalah memperbaiki sistem subsidi pupuk.
Jadi subsidi pupuk ini beberapa petani mengeluhkan.
Dia bilang satu, kuota subsidi pupuknya terlalu kecil.
Kemudian yang kedua adalah masalah penganggaran.
Jadi subsidi pupuk ini kan penganggaran untuk
dan yang kedua adalah masalah penganggaran untuk dua ribu dua puluh empat juga masih kisaran rp dua puluh enam triliun
Jadi untuk 2023, sebelum bicara 2024, ini masih ada ruang saya kira Pak Arief bisa melobi Bu Sri Mulyani untuk seluruh alokasi silpas atau sisa lebih anggaran.
Kemudian masih ada surplus 153 triliun sampai akhir Juli 2022.
Itu geser aja anggarannya yang tidak terserap untuk ketahanan pangan.
Salah satunya untuk penambahan alokasi subsidi pupuk.
Biar nanti bulan-bulan Februari, Maret sampai dengan kira-kira bulan Juli itu kita panen rayanya bisa sukses lah meskipun ada El Nino.
Berikutnya lagi ini terkait juga dengan masalah terkait dengan produksi beberapa peternakan.
Ini sering naik turun misalnya terkait dengan harga telur ya, biasanya di awal tahun.
Kemudian juga daging ayam, daging sapi.
Nah, ini juga perlu kemudian pendataan.
Di satu sisi pendataan dan juga all out.
Membantu peternak kita.
Sehingga juga tidak terlalu bergantung pada barang-barang impor.
Berikutnya lagi yang tidak kalah penting sebenarnya adalah tata kelola ya.
Jadi bagaimanapun juga pelajaran dari Pak SYL kemarin adalah problem pada tata kelola.
Tata kelembagaan, komunikasi antar lembaga yang kurang begitu harmonis.
Karena kita ingat betul pada waktu itu didorong terus bahwa data ternyata surplus surplus ya.
Produksi ternyata baik.
Ternyata datanya berbeda.
Dan juga masih banyak lubang-lubang mungkin tadi suap, gratifikasi, korupsi.
Ini yang mungkin bisa terus dibenahi secara internal oleh Pak Arief.
Saya yakin Pak Arief mampulah melakukan beberapa perubahan secara internal.
Baik, Mas Bima dan juga Pak Arief, kita harus jeda terlebih dahulu.
Dan CNN Indonesia Newsroom masih akan kembali dengan dialog ini.
Usai jeda, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita akan lanjutkan dialog kita bersama dengan PLT Menteri Pertanian Pak Arief Prasetyo Adi.
Dan juga Direktur Eksekutif dari Celios Bima Yudhistira.
Kalau tadi Mas Bima sudah menjabarkan ini Pak Arief, sejumlah pekerjaan rumah yang mungkin diharapkan bisa menjadi sorotan.
Ada terkait dengan anggaran, ketahanan pangan.
Konsumsi impor begitu ya.
Ketergantungan kita terhadap impor.
Karena sebelumnya Pak Arief juga sempat sampaikan bahwa nanti ke depannya ini fokus anggaran 2024.
Sisanya akan menjalankan program-program yang sesuai dengan visi-visi yang tadi Bapak sebutkan di awal.
Silakan Pak Arief.
Setuju, Mbak my sister.
Jadi apa yang disampaikan Mas Bima itu nggak ada yang salah, semuanya betul.
Saya catat baik-baik.
Yang pertama mengenai.
Harga beras ya, kami mulai dari Pasar Induk Beras Cipinang.
Pasar Induk Beras Cipinang itu sudah kita gelontor sekitar 6.000 ton ya, dengan harga 9950.
Kemudian ini berhasil menurunkan harga.
Jadi sampai turun itu sekitar Rp1.000 sekarang.
1.100 gitu ya untuk beras medium.
Karena itu yang memang harus kita kerjakan.
Kemudian hilirisasinya adalah setiap pedagang beras yang ada di Pasar Induk Beras Cipinang harus punya downline.
Di toko-toko, di pasar-pasar, yang ada di pasar turunan.
Jadi itu sudah juga sama secara masif.
Kemudian gerakan pangan murah.
Ini juga dikerjakan secara masif.
Jadi semua upaya kita kerjakan.
Akan masuk lagi dalam waktu dekat 830 ribu ton.
Dan Pak Presiden menambah 1,5 juta ton lagi ya untuk menyiapkan apabila.
Sampai dengan Februari Maret ya memang kondisinya drop.
Karena dalam neraca pangan kita diproyeksikan oleh KSA juga kerangka sampel area BPS.
Bahwa produksi itu nanti kalau di Desember itu hanya 1,1 juta.
Artinya kalau kebutuhan 2,5 berarti kita selisih 1,4, 1,5 juta.
Nah, kalau di bulan Novembernya juga sekitar kebutuhannya sekitar 1,3 juta kurang, ya itu udah 2, sekian.
Jadi artinya apa yang kita putuskan ini.
Memang pahit, tetapi harus kita kerjakan.
Paralel dengan itu, menyambung yang disampaikan Pak Bima, bahwa kita harus tingkatkan produksi.
Dan disampaikan juga oleh Pak Presiden tadi bahwa semester pertama memang tingkat produksinya itu memang lebih tinggi.
Yang di semester kedua ya tentunya ini PR kita nanti.
Semakin banyak harusnya embung, ya, kemudian waduk, perbaikan saluran irigasi.
Harusnya air kita akan bisa cukup.
Untuk daerah-daerah sawah yang tak ada hujan ya bisa dialiri dari irigasi.
Jadi infrastruktur juga dikerjakan.
Kemudian persiapan tadi benih juga disiapkan.
Pupuk juga disiapkan.
Ini hari ini saya sedang kejar nih teman Pak Dirjen PSP.
Coba bayangkan, saya harus sampai mendetailkan apakah salah satu penyebabnya misalnya kurang bayar atau belum bayar kepada Pupuk Indonesia Holding misalnya.
Jadi sekarang Kepala Badan Pangan Nasional, PLT Menteri Pertanian ngurusi sampai ke pembayaran.
Saya akan beresin semua bersama teman-teman ini.
Buktinya hari ini tadi Pak Dirjen, Bu Direktur, teman-teman di sini ya, semuanya masih on.
Termasuk yang di badan pangan ya.
Jadi Badan Pangan dan Kementerian Pertanian hari ini hand in hand.
Jadi akan sangat baik ke depan, saya rasa.
Kemudian ada fokus lagi dari kami adalah CPP.
Cadangan pangan pemerintah.
Saya perlu sampaikan juga bahwa BUMN di bidang pangan, ID Food, sudah mendapatkan approval 1,5 triliun sebagai off-taker.
Ya, nanti gula di offtake, ya, kemudian minyak di offtake.
Sehingga begitu punya cadangan pangan, ini yang kita pakai untuk melakukan stabilisasi atau intervensi.
Satu persatu kita beresin.
Kemudian Bulog juga sama.
Teman-teman di Bulog mereka juga siap.
untuk melakukan stabilisasi
Untuk melakukan nanti penyerapan dalam negeri.
Tetapi kalau penyerapan dalam negerinya, maksud kami kalau produksinya belum tinggi, Bulog jangan masuk.
Karena kalau Bulog masuk harganya nanti akan semakin tinggi.
Sehingga yang harus didorong adalah produksi.
Nah, beruntung kata Mas Bima tadi, Pak Arief sekarang dikasih produksi juga.
Ya nggak apa-apa, bismillah, mudah-mudahan produksi kita juga bisa lebih baik.
Tapi akan saya sampaikan bahwa kalau produksi itu kurang, kurang.
Kalau produksi lebih, lebih.
Sehingga projection estimasi kita ke depan ya semua pihak harus paham gitu ya bahwa produksi yang berkurang itu bukan hanya kegagalan satu institusi.
Nah, ini harus dijelaskan kepada publik.
Saya rasa kalau penjelasannya ke publik itu benar, Mas Bima juga nggak akan kritik saya habis-habisan lagi gitu.
Tadi Pak Arief kan dengan harapannya dengan sekarang mengemban amanah begitu ya sebagai PLT Menteri Pertanian yang bisa juga berkoordinasi sebagai Kepala Badan Pangan Nasional.
Nanti koordinasi juga dengan Bulog, Kementerian Perdagangan.
Agar apa ya, tali koordinasinya itu bisa lebih dipersingkat untuk kita sama-sama mengelola, termasuk di antaranya tadi ketersediaan, produksi dan juga harga beras yang ini masih terus meningkat.
Ini menjadi satu hal yang juga dirasakan signifikan oleh masyarakat.
Saya ke Mas Bima dulu.
Mas Bima, walaupun tadi sempat sudah disinggung ya terkait dengan penyerapan anggaran.
Fokusnya ke mana sebaiknya Mas nanti ke depannya?
Termasuk di antaranya kita bicara dampak kekeringan yang ada di depan mata.
Program yang harus dikebut berarti gimana, Mas?
Dan tadi Pak Arief menyebut ya ada embung.
Kemudian revitalisasi irigasi gitu ya, bendungan dan berbagai infrastruktur-infrastruktur yang membantu agar masalah debit air ini bisa segera teratasi.
Jadi artinya kita minta sekali PSN, Proyek Strategis Nasional, itu fokus dulu untuk masalah ketahanan air, ketahanan pangan.
Jadi bisa mendukung kesuksesan pada saat bulan-bulan Februari sampai dengan Juli 2024.
Panen rayanya harus berhasil.
Kemudian yang berikutnya lagi adalah seluruh alokasi misalnya untuk penelitian terkait dengan benih unggul yang tahan cuaca, yang tahan penyakit.
Itu bantulah petani-petani itu dengan bibit-bibit unggul dan itu memang butuh anggaran yang tidak kecil gitu ya.
Kemudian juga salah satu fokus anggaran ini kan banyak sekali program-program pemberdayaan.
Saya kira di Kementerian Pertanian ada, pemerintah daerah juga punya pemberdayaan yang bersifat regenerasi petani.
Nah, ini pun juga harusnya disatukan aja satu pintu semuanya di Kementerian Pertanian.
Baru kemudian diturunkan program-program teknis di kepala-kepala daerah, di Pemda.
Karena regenerasi petani juga penting nih. Siapa yang mau garap program-program tadi kan?
Kalau tahun depan semakin sedikit usia produktif yang terjun di sektor pertanian.
Nah, ada lagi ini masalah juga saya pikir dari segi anggaran.
Kalau anggarannya memungkinkan, ini perlu ada semacam roadmap dan juga koordinasi lintas lembaga untuk mencegah alih fungsi lahan, Pak Ari.
Karena ini sekarang yang jadi salah satu krisis juga, oke ada climate change ya, ada beberapa masalah eksternal misalnya.
Tapi ada juga masalah alih fungsi lahan untuk properti, untuk industri.
Nah, ini Menteri Pertanian juga harus turun bilang kepada BPN, ini gimana nih roadmapnya.
Karena ini masif terjadi di beberapa daerah.
Dan berakibat pada luas panen padi terutama dan tanaman pangannya semakin mengecil.
Terakhir, saya pikir ada koordinasi yang urgent sekarang antara Menteri Pertanian dengan Menteri ESDM.
Ini untuk menghindari rebutan antara energi versus pangan, Mbak.
Jadi ini jangan sampai terjadi lagi, misalnya CPO untuk minyak goreng, tapi juga sebagian disedot untuk B35 misalnya.
Jadi untuk biodiesel. Ini pun juga harus dikomunikasikan ya.
Sehingga konsumennya happy, energi yang kemudian diinginkan itu pun juga bisa dipenuhi.
Jadi memang sekarang karena super power kita harapkan levelnya udah setara sebelumnya sih setara menteri Badan Pangan ya.
Bahkan di atas kementerian harusnya.
Tapi sekarang ini menjabat Badan Pangan dengan Menteri Pertanian juga kita harapkan bisa mendorong kementerian teknis lainnya.
Ayo semuanya fokus dulu, ini masalah soal pangan sudah sangat darurat, harus segera diselesaikan.
Iya, jadi harus segera dikejar begitu ya.
Terakhir Mas Bima, mungkin melihat tadi kita sama-sama mendengar program-program sudah sangat diperinci oleh Pak Arief untuk mengejar pekerjaan rumah yang dihadapi oleh Kementerian Pertanian saat ini.
Tapi terakhir kepada Mas Bima terlebih dahulu ini sebelum saya ke Pak Arief, apa yang kemudian perlu diwaspadai Mas Bima untuk bisa merealisasikan apa saja strategi-strategi yang sejak tadi sudah disampaikan oleh Pak Arief?
Paling jadi tantangan adalah tahun politik nih, bentar lagi pemilu kan bulan Februari.
Tapi saya percayalah Pak Arief kan bukan bagian dari politik praktis maksudnya ya, bukan bagian dari partai politik, tidak nyalek, tidak nyapres juga tidak gitu ya.
Cawapres juga semoga enggak.
Jadi artinya bisa fokus mengerjakan pekerjaan-pekerjaan rumah yang tadi disebutkan memang masalahnya ada pada teknis, masalahnya pada ada sisi anggaran.
Nah, itu harusnya dikejar.
Jadi tidak terdistorsi dengan adanya tahapan-tahapan pemilu.
Itu bisa fokus bekerja lah sampai selesai bulan Oktober.
Mas Bima, terima kasih. Saya ke Pak Arief.
Pak Arief mungkin boleh menanggapi apa yang disampaikan Mas Bima, termasuk di antaranya Pak, kita tidak boleh menutup mata bahwa saat ini KPK juga tengah menyoroti dugaan kasus yang bergulir begitu ya di Kementerian Pertanian.
Bagaimana Anda memastikan bahwa seluruh strategi-strategi yang Anda tadi jabarkan ini bisa dijalankan?
Di tengah adanya juga pemeriksaan yang intens begitu dari pihak KPK terhadap Kementerian Pertanian.
Silakan Pak Arief.
bagaimana anda menanggapi saat ini
Ya, hari ini saya lebih fokus kepada konsolidasi internal.
Kemudian kemungkinan besar izin apabila ada yang sudah tersangka, saya akan langsung ke Pak Presiden meminta approval untuk PLT.
Karena kalau satu kementerian tidak ada sekjennya juga nggak bisa firm.
Sedangkan kita tadi Mas Bima sampaikan harus jaga tata kelola.
Artinya good governance itu di pemerintahan juga harus dijaga.
Karena saya mau tanda tangan saja untuk misalnya 16,3 triliun pembayaran pupuk gitu ya.
Saya panggil tim legal segala macam karena saya statusnya PLT.
Lain kalau definitif.
Nah, hal hal seperti ini jangan sampai.
Hanya PLT 1-2 minggu kemudian salah kaprah gitu ya.
Kemudian saya bahas satu-satu mengenai benih, ya, bibit.
Itu penelitian tentunya nanti dengan BRIN.
Tadi saya dengan Pak Presiden ya di lahan 3.200 hektar, saya pakai 47 hektar gitu ya.
Untuk melakukan demplot dan dari tiga varietas gitu ya.
Yang satu umur 65 hari bisa panen.
Yang satu lagi umur 90 hari.
Yang satu lagi yang normal 110 hari.
Ya, ini semua kita laksanakan.
Ubinannya tadi udah ada yang 7 ton, udah ada yang 8 ton.
Jadi kalau misalnya rata-rata nasional 5,25 ini bisa kita tingkatkan.
Untuk menjadi 6 atau 7 ton aja.
Yang skalanya skala kampus.
Mungkin ada Prof. Satria dari IPB itu juga akan kami bawa juga gitu ya.
Sehingga ini nanti kita buka.
Mana-mana saja yang memang sesuai sama lokasinya.
Misalnya daerah rawa tentunya berbeda dengan daerah pegunungan.
Daerah pegunungan berbeda juga dengan daerah irigasi teknis gitu ya.
Sebenarnya teman-teman Kementan ini jauh lebih pandai.
Kenapa? Karena sudah ada Inpari.
Ri itu artinya irigasi gitu ya.
Jadi kalau udah saluran irigasi ya udah.
Inpari berapa sekarang? 32,
Saudara-saudara kita ini udah punya.
Tinggal setelah ini ya disiapkan.
Untuk Pulau Jawa Inpari misalnya 32 atau 48 kita pakai gitu ya.
Kemudian berikutnya lagi mengenai alih fungsi lahan.
Tadi saya naik heli sama Pak Presiden.
Saya foto dari atas pakai timestamp.
Begitu terbang rendah, saya bisa pakai.
Lokasi Bekasi, Tambun, ya, sampai ke dekat Jakarta.
Itu saluran irigasinya masih kelihatan.
Tapi blok-bloknya udah perumahan.
Ini nanti saya minta tolong sama Dirjen Tanaman Pangan.
Harus menghitung berkurangnya lahan pertanian ini berapa.
Utamanya di daerah-daerah yang sudah urban ya.
Seperti Jakarta, Bekasi gitu ya.
Itu jelas banget gitu ya.
Nanti kalau perlu saya juga bisa sampaikan tuh Mas Bima.
Mas banyak ternyata konversi lahannya.
Sehingga kalau konversi lahan itu berarti kita juga harus hitung.
Apakah luas tanamnya masih 7,4 juta?
Kalau misalnya sudah berkurang, lahan mana yang mau kita ekstensifikasi?
Kemudian berikutnya lagi mengenai peternak ya.
Peternak kita juga hari ini sama ya.
Kalau buat saya sekarang nomor satu petani peternak dulu deh.
Hati saya pada petani dan peternak. Kenapa?
Karena sudah sekian lama juga mengalami kerugian kerugian.

Kerugian itu akibat misalnya over stock.
Yang harusnya overstock itu adalah kelebihannya Kementerian Pertanian.
Bisa memproduksi lebih disalahin, kurang apalagi.
Nah, sekarang saya mau rubah.
Produksi yang banyak bisa ya.
Tetapi BUMN di bidang pangan kita siapkan fasilitasnya.
Kita pakai cold room.
Jadi nanti disimpan dalam bentuk karkas.
Menjadi cadangan pangan pemerintah.
Kelebihan lagi, saya sedang komunikasi dengan misalnya dubes di Malaysia.
Apa yang bisa saya bisa ekspor dari Indonesia?
Jadi kalau udah kelebihan, kemudian ada cadangan pangan.
Sisanya kita ekspor sehingga harga di petani dan peternak itu tetap baik.
Kemudian komunikasi antar lembaga. Ya.
Kemudian komunikasi antar lembaga.
Hari ini yang namanya Kementerian Pertanian, Badan Pangan.
Insya Allah hubungan dengan kementerian dan lembaga lain sangat solid.
Dengan Bu Menteri Keuangan, dengan Pak Menko, dengan Pak Mendak, ya, dengan Bank Indonesia.
Kemarin saya telepon Deputi Bank Indonesia misalnya.
Apa pun yang sekarang kita import ya, harga akan tinggi semua.
Harga beras misalnya turun dari 640 dolar per metrik ton sekarang 605.
Jadi hal-hal seperti ini kalau saya jelaskan kepada masyarakat umum.
Pasti Mas Bima juga akan, oh iya naik karena apa gitu ya.
Jadi what is the reason behind itu menjadi penting penjelasan-penjelasan.
Kepada masyarakat. Terus bantuan pangan tetap jalan.
Jadi kalau tadi disampaikan masyarakat kasihan.
Sekarang masyarakat yang 21,3 juta desil 1 yang dapat bantuan pangan 10 kilo 3 bulan ke depan.
Jadi maksud saya Pak Presiden sudah pikirkan itu kita ganjel.
Kemudian mengenai anggaran, sisa anggaran ini jadi begini.
Tetapi di mata anggaran kita itu pos-posnya udah ada.
Sehingga yang harus kita kawal adalah implementasi serapan sesuai dengan pos-pos yang sesuai dengan mata anggarannya. dari penyerapan anggaran
Karena kalau dipakai ke anggaran lain, salah, nggak boleh gitu ya.
Kalau anggarannya alsintan ya alsintan, kalau anggarannya benih ya benih.
Anggarannya buat pupuk ya pupuk gitu ya.
Baik, Pak Ari.
Mungkin dari kami demikian, mohon doa restu dari seluruh pihak, masyarakat, Mas Bima, semua.
Kita sedang bertransformasi luar biasa, khususnya di seluruh stakeholders pangan, Kementerian Pertanian, Badan Pangan Nasional, kemudian BUMN di bidang pangan khususnya dengan Pak Menteri Erick Thohir.
Demikian, Mbak My Sister.
Iya, kita berharap ketahanan pangan berbasis kemandirian dan juga kedaulatan pangan ini bisa benar-benar terjaga.
Begitu terjadi dan dampaknya bisa dirasakan langsung oleh masyarakat.
Terima kasih banyak kepada Pak PLT, Menteri Pertanian, Pak Arief Prasetyo, yang juga Kepala Badan Pangan Nasional.
Dan terima kasih juga untuk Direktur Eksekutif dari Celios, Mas Bima Yudhistira, sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.